Kamu kok jatuh sih, Mas?
Aku pikir ada apa loh.
Suami yang tampan rupawan.
Yang bergelimang harta.
Tapi suami yang membuat hati.
Dan membawanya bersama ke surga.
Di dalam lubuk hati lo yang paling dalam.
Lu tahu jawabannya.
Karena lu takut kecewa.
Lu takut hancur.
Ketika lu tau kebenarannya seperti apa soal.
Bukan anaknya Roy.
Sanusi. Masih ingat saya?
Iya betul, istri hartawan.
Lama banget sih mereka, kebiasaan ya.
Gak pernah bisa on time.
Itu pasti mereka.
Sorry bos, kelamaan.
Tadi kita habis terawih.
gue punya tuan yang mau mencari
Buat kalian berdua.
Tapi kalian harus bisa yakinin, gak akan gagal.
Ren, besok undang Mbak Kim dong.
Buat buka puasa bareng-bareng kita di sini.
Nanti mama bikin.
Ma, udah dong, Ma.
Aku kan sama dia tuh udah putus, Ma.
Ya kan sekedar silaturahim.
Gak ada salahnya, Ren.
Ya, siapa tahu.
Kamu sama dia nyambung lagi gitu loh.
Mama juga udah bantu kamu kan.
Di aksi detektif kamu.
Mama udah bantu banyak.
Masa kamu sekarang ini gak mau bantu mama?
Tapi Ren, gak usah deh, biar mama aja yang telepon langsung.
Rafael.
Pak, saya mau kasih tahu sesuatu ke Pak Randy.
Ada kabar apa ya, Pak?
Jadi gini, Pak.
Katanya besok Ricky ada acara.
Ricky ada janjian sama Elsa.
Tapi saya nggak tahu ya, Pak.
Ricky itu janjiannya jam berapa?
Tapi yang jelas sore, Pak.
Terima kasih untuk informasinya.
Saya akan cari tahu lebih jauh.
Sama-sama, Pak Randy.
Semoga informasi saya ini bermanfaat.
Selamat malam, Pak.
Ada acara apa ya Ricky sama Mbak Elsa?
Udah jam 9.
sebentar lagi saya akan berangkat

supaya tidak terlalu lambat

bisa berapa banyak
dari mana saja bisa bertahan biar akan lebih banyak
Aku.
Aku
Aku.
dampun obat jeruk pertama
Sa.

kerja seperti ini

Masih gangguin kamu?
Aku gak tahu, sayang.
Mungkin karena aku terlalu takut kali ya.
Jadi kebawa mimpi.
Di rumah aja ya.
Hari ini aku ada pemotretan saya.
Paling jam 11.
Atau jam 12-an lah aku berangkat.
Pemotretannya jam 2 soalnya.
biar gak ada yang
Kamu juga harus tahu.
Kamu ada di rumah ini.
Jadi kamu gak akan kenapa-napa.
Karena ada aku juga buat lindungin kamu.
Bentar lagi sahur.
Mending kamu cuci muka.
Biar kita sahur bareng.
Sampai sekarang aku nggak tahu.
Kenapa Elsa bisa sampai setakut itu dengan Ricky?
Apa Ricky pernah ngancam Elsa?
Kalau memang betul.
Ya.

Mas.

Apa lo?
Kok bobo di bawah?
Ini papa tadi gelinding-gelinding jatuh.
Kok bisa sih, Mas?
Rena yang anak kecil aja gak pernah jatuh.
Kok dari tempat tidur.
Saya kasih ruang buat Reina.
Tadi soalnya Rena tidurnya.
Dia ke tempat saya terus.
Ya saya kan agak minggir-minggir.
Minggir-minggir akhirnya jatuh.
Iya sayang, papa gak marah kok.
Udah jam berapa ya, Mas, sekarang?
Oh iya, udah waktunya sahur nih.
Udah jam 3.30.
Untung saya jatuh.
Kalau nggak jatuh nggak bangun sahur.
Puasa dong, Ma.
Kita sahur ya.
udah petinggi sih habis ye
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.